Daniel memang gagal bekerja di tambang bauksit kampungnya.
Di Kecamatan Tayan, Kalimantan Barat.
Karena hanya berpendidikan sekolah dasar.
Namun, ia masih bisa memanfaatkan kehadiran tambang itu.
Untuk menambah ekonomi sehari-hari.
Sejak 3 tahun terakhir,
Daniel menekuni usaha kebun jambu kristal yang hasil panennya
Diserap para pegawai tambang bauksit.
Yang bertebaran di sekitar kampungnya.
Kalau jambu sih ya kita kemarin tuh peminatnya banyak.
Karena kita panen itu yang kuliah itu ada orang perusahaan juga.
Kalau sebulan itu kadang 4 kali panen.
Kalau untuk tambahannya itu ya sekitar 6 juta lah gitu.
Sebelumnya, Daniel dan sebagian warga sekitarnya.
Hanya bisa bekerja di musim kemarau.
Untuk menyadap karet.
Namun, kehadiran tambang membuat mereka
Mendapat tambahan penghasilan di musim hujan.
Yang untuk menjadi penghasilan utama kami.
Yaitu yang dijual di reklamasi yaitu.
Bibit pohon jambu hutan.
Dan bibit LCC dan juga tangkus.
Ada sekitar 2 atau 3 jutaan, Pak.
Jumlah tambang bauksit di Kalimantan Barat
Termasuk Tayan, tempat Kampung Daniel berada, memang cukup banyak.
Ada 84 dan menyerap total sekitar 5.000 pekerja.
Nah, kalau untuk operasional tambang ini.
Yang bekerja langsung di kami sekitar 300-an orang.
Itu adalah di luar mitra kerja kami yang menambang langsung.
Yang jumlahnya juga sekitar 300 sampai 400 orang.
Itu adalah karyawan ataupun tenaga kerja yang bekerja.
Langsung untuk operasional penambangan.
Tadi kita udah ke area reklamasi.
Itu pun juga sangat menyerap tenaga kerja sampai 200 orang.
Kemudian kita nanti akan ke smelternya.
Di smelter juga karyawannya mungkin hampir 1.000 orang mungkin.
Indonesia memang kaya bauksit.
Menurut Kementerian ESDM, cadangan bauksit di Indonesia mencapai 3,22 miliar ton.
Produksi total mencapai sekitar 30 juta ton per tahun.
Dengan 20 hingga 23 juta ton diekspor.
Karena dua smelter yang saat ini ada.
Hanya sanggup mengolah 6 hingga 7 juta ton per tahun.
Pemerintah ingin bauksit sudah diolah setidaknya menjadi alumina saat diekspor.
Saat ini harga pasaran 1 ton biji bauksit sekitar 18 dolar Amerika Serikat.
Jika sudah diolah smelter menjadi alumina,
Harganya akan menjadi 350 dolar Amerika Serikat per ton.
Bahkan, jika sudah menjadi aluminium,
Harganya bisa menjadi 1.762 dolar Amerika Serikat per ton.
Boksit sudah disebut-sebut oleh Presiden.
Para pelaku boksit, Inalum ada yang hadir ya, atau virtual mungkin.
Harus siap-siap juga, mau gimana gini langkah berikutnya.
Kita sudah melihat beberapa rencana besar.
Tapi dalam praktek lapangannya.
Rencana besar saja tidak cukup.

Larangan ekspor ini sudah memancing kontroversi.
Karena smelter masih terlalu sedikit.
Bahkan, proyek pembangunan smelter baru milik anak usaha MIND ID.
Berkapasitas 1 juta ton di Mempawah terancam batal.
Dan PT Pembangunan Perumahan Tbk tidak mencapai kata sepakat.
Bahwa Oktober itu final.
Bila ada tidak titik temu.
Langsung pemutusan kontrak akan dilakukan.
Jika larangan ekspor biji bauksit dilakukan tanpa mempertimbangkan serapan dalam negeri,
Maka berpotensi terjadi penumpukan stok.
Yang dapat berimbas kepada penurunan produksi tambang.
Berpotensi membuat ratusan ribu masyarakat Kalimantan Barat.
Kehilangan kesempatan untuk hidup di sektor bauksit.
Kalimantan Barat itu sumber daya alamnya hanya satu, Pak.
Pusat Studi Hukum Energi dan Pertambangan atau PUSHEP.
Meminta pemerintah mempertimbangkan ulang wacana ini.
Tetapi faktanya adalah.
Sampai hari ini juga masih banyak terkendala beberapa smelter.
Terkait dengan peningkatan nilai tambah mineral.
Oleh karena
kita harus mempertimbangkan dan memperbaiki
oleh karena itu

Bila hari ini terlambat, apakah ini akan
Ya, saya kira sangat berpengaruh.
Baik secara keekonomian nasional.
Maupun secara keekonomian daerah.
Larangan ekspor biji bauksit secara dini juga dicemaskan.
Bisa memicu pengurangan tenaga kerja.
Serta berpotensi memperlambat perputaran.
Perekonomian nasional dan daerah.